Ke informasi yang pertama di berita utama hari ini, sebuah toko bangunan di kawasan Tambun Utara, Kabupaten Bekasi ludes terbakar.
Api diduga bersumber dari obat nyamuk bakar yang lupa dimatikan.
Dalam video amatir terlihat kobaran api membakar sebuah ruko dalam perumahan di Desa Karangsatria, Selasa malam.
Banyaknya kayu material dalam toko bangunan membuat api cepat menjalar ke seluruh bangunan.
Meski demikian, sumber air dekat dengan lokasi kebakaran sehingga api cepat dipadamkan petugas dan kobaran api tidak merembet ke bangunan lain.
Polisi masih menyelidiki penyebab kebakaran.
Warga menduga api berasal dari obat nyamuk bakar yang tertinggal saat menyala.